Data statistik Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia 2017.
Menunjukkan biaya logistik di Indonesia.
Termasuk yang tertinggi di kawasan Asia Tenggara.
Angkanya mencapai 25 hingga 30%
Dari produk domestik bruto atau PDB.
Ini menunjukkan betapa mahalnya biaya logistik di Indonesia.
Dan dikeluhkan oleh para pengusaha.
Biaya logistik yang tinggi ini menjadi salah satu masalah.
Bagi pemilik usaha.
Ya sama ya seperti bisnis yang lain kan.
Indonesia negara begitu luas.
Logistik selalu menjadi tantangan utama.
Bahkan di Pulau Jawa sendiri masih menjadi tantangan utama.
Karena memang besar sekali wilayahnya.
Tapi kan kita tahu itu mahal sekali.
Jadi memang harus muncul berbagai solusi baru.
Yang solusi logistik alternatif lah.
Yang bukan juga yang konvensional.
Kalau konvensional kan.
Biaya logistik Indonesia yang tinggi saat ini.
Dipandang sebagai peluang bisnis bagi delivery.
Delivery adalah perusahaan logistik berbasis aplikasi.
Yang saat ini sudah beroperasi di Thailand, Filipina, dan Indonesia.
Aplikasi menghubungkan antara pemilik armada angkutan barang.
Konsumen dapat mengirimkan barang hingga 10 rute tujuan.
Dengan harga terjangkau dan waktu pengiriman yang cepat.
Well, we like to solve.
Big problems. Let's just
Industry in Southeast Asia is worth
300 billion US dollar.
Two-thirds of that is in Indonesia.
So as an on-demand logistic company, we hope.
To bring down that cost. It probably
Equates to billions of dollars in savings.
Delivery memandang Indonesia adalah salah satu negara.
Yang punya potensi pasar besar.
Jumlah pengunduh aplikasi di Indonesia.
Ada di posisi tertinggi, yakni.

Delivery akan menambah armada lebih besar.
Dan melakukan ekspansi ke kota lain di Indonesia.
Termasuk negara lain di Asia Tenggara. Novanaya Antaka, Jakarta.